Hujan deras yang mengguyur kota Jakarta membuat sejumlah lokasi dilanda banjir.
Salah satunya di kawasan Tegal Parang, Mampang, Jakarta Selatan.
Pada Kamis siang, kantor Kelurahan Tegal Parang sudah tergenang setinggi 70 cm.
Sejumlah pengendara motor yang terparkir di halaman kantor kelurahan juga ikut terendam.
Selain halaman kantor, genangan yang disebabkan intensitas hujan tinggi.
Juga masuk ke dalam kantor kelurahan.
Genangan air menyebabkan aktivitas di kantor kelurahan dihentikan sementara.
Cuaca ekstrim di ibu kota sudah diprediksi Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika sebelumnya.
Hujan akan merata mengguyur wilayah DKI Jakarta pada siang hingga sore hari.
Sejumlah warganet juga mengunggah banjir sore ini di wilayah DKI Jakarta.
Di antaranya di kawasan Pancoran Timur, Jakarta Selatan yang diunggah Eki Prastanti.
Sementara @rositsme mengkhawatirkan bensin kendaraannya yang sudah menipis di tengah hujan.
Sementara di depan gedung Kemenaker Gatot Subroto, Jakarta, banjir diunggah @anakancol.
Di Menteng Dalam Tebet, Jakarta Selatan dan banjir di Tendean.
Informasi banjir diunggah @karetnya2 dan @ensiliria Hadis.